Anda kembali bersama kami di After
Nah, untuk Anda penggemar sneakers, ini ada informasi yang menarik dan kabar bahagia.
Karena pameran sneaker terbesar di Indonesia, yaitu Jakarta Sneaker Day 2018.
Kembali digelar di salah satu mal di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Betul, ada ratusan merek dan juga jenis sneaker yang bisa Anda jumpai.
Bahkan Anda bisa melihat berbagai sneaker yang memiliki nilai sejarah tinggi.
Meski baru hari pertama dibuka, para pengunjung sudah mulai mengantri untuk berburu sneaker.
Jakarta Sneaker Day 2018 yang diselenggarakan di salah satu mal di kawasan Senayan, Jakarta Pusat ini.
Di sini Anda bisa melihat berbagai sneaker eksklusif seperti Vans SpongeBob, Puma Hello Kitty, Vans Metallica,
Hingga merek sneaker yang belum banyak orang tahu seperti Saucony sejak 18.
Yang jauh lebih tua dari Puma, Nike ataupun Adidas.
Sneaker Day 2018 kita punya tema baru namanya Back to the Roots.
Di sini kita pengen ngajak teman-teman.
Untuk tahu apa sih rootsnya tentang sneakers itu sendiri.
Jadi kita kalau misalnya teman-teman datang ada showcase juga.
Itu showcase itu ngasih lihat sepatu-sepatu yang punya nilai historical yang sangat tinggi.
Beragamnya jenis sneaker yang ada di JSD ini.
Membuat para pencinta hingga kolektor sneaker pun rela antri.
Demi mendapatkan koleksi yang diincarnya selama ini.
Nggak, aku nggak punya brand tertentu.
Tapi belakangan sih banyak berkisar sama ini historinya aku.
Misalnya dulu waktu kecil lihat belum kebeli.
Sekarang udah bisa nabung, ada lagi bisa kebeli, itu yang biasanya aku beli.
Sekitar 40 lah.
Para penyelenggara menargetkan jumlah pengunjung JSD mencapai 21.000 orang.
CSD berlangsung selama 3 hari pada tanggal 1 hingga 3 Maret.
Mulai pukul 3 sore dengan tiket masuk Rp70.000.

Dan kini sudah hadir bersama kami di Studio 3 CNN Indonesia.
Ada co-founder Jakarta Sneakers Day 2018.

Dan juga brand ambassador Jakarta Sneaker Day 2018 Yako.
Kita langsung saja bertanya nih ke Mas Angga dulu mungkin.
Boleh cerita seputar apa sih yang spesial dari Sneaker Days 2018 tahun ini?
Di Jakarta Sneaker Day 2018 yang spesial sebenarnya banyak banget promo ya.
Karena kita sebenarnya pengen pengen banget nge-grab di mana yang teman-teman yang belum suka sneakers bisa jadi suka sneakers gitu.
Jadi banyak banget promo.
Kayak misalnya diskon-diskon, harga diskon, udah gitu harga potongan dari Sakuku BCA.
Terus udah gitu dari apa namanya promo kita ada Still Deal.
steeldil yang harganya cuma rp lima ratus rp tujuh ratus lima puluh dan rp satu
Juta. Jadi kita pengen yang datang ke Jakarta Sneaker Day bisa beli sepatu.
Seenggaknya sepatu pertamanya dia, jadi dia demen sneakers gitu.
Jadi kita spread the culture sneakersnya itu di Indonesia.
Jadi yang tidak suka menjadi suka, yang sudah suka menjadi lebih menggila lagi.
Ini alasannya kenapa jadi 3 hari?
Karena kita lihat tahun lalu itu apa namanya, Jakarta Sneaker Day yang tahun lalu tuh kita sampai tiket kita tuh sold out tiap harinya.
Banyak yang minta, "Ah, ayo tambah lagi dong," gitu, tambah lagi dong.
Tapi karena di Senayan City hari Minggu nggak bisa, jadi kita alihin ke hari Kamis, jadi 3 hari gitu.
Jadi biar untuk orang-orang lebih banyak bisa datang deh ya, kesempatannya untuk datang lebih besar.
Yang ngantri-ngantri bisa kebagian juga gitu ya.
Ini kan udah dibuka kemarin ya, tanggal 1 sampai dengan tanggal 3 ya, Jakarta Sneakers Day 2018 ini.
Gimana ini hari pertama kemarin animo dari masyarakat itu seperti apa?
Hari pertama tuh kita nggak nyangka banget di hari Kamis ya, hari kerja.
Kita pikir ini pada nggak kerja apa pada gimana gitu kok.
Sampai bener-bener yang ngantri-ngantri kan juga ada promo juga dari BCA itu yang 500 ribu buat 250 orang pertama.
Itu ngantrinya sampai lumayan panjang juga gitu kan.
Terus udah gitu dari jam 3 kita open gate itu udah langsung banyak banget yang datang.
Kita nggak nyangka banget sih di hari Kamis, padahal itu hari Kamis ya, hari pertama.
Dan teman-teman, kebetulan teman-teman apa namanya tenant juga pada bilang.
Wah gila nih hari Kamis penjualan gue oke loh gitu di hari Kamis padahal gitu.
Hari Kamis aja.
Artinya banyak yang sengaja cuti untuk Benar.
Coba dicek HRD kantor masing-masing.
Oh, yang udah koleksi biasanya langsung udah tahu nih kayaknya hari Kamis harus saya alokasikan buat Sneaker Days.
Nah, tapi kalau untuk Yako sendiri gimana rasanya nih jadi brand ambassador Sneaker Days?
Apakah memang kolektor juga?
Kebetulan emang kolektor sneakers juga.
Dan seneng banget sih waktu karena tahun lalu itu udah ngelihat emang dateng juga dan emang beli juga.
Terus ternyata tahun ini dijadikan brand ambassador itu ya seneng banget.
Apalagi emang relevan banget dengan profesi aku kan sebagai musisi.
Apalagi kalau manggung itu pasti pakainya sneakers gitu.
Dan kebetulan memang aku juga menciptakan lagu tema untuk JSD tahun ini.
Oh, apa tuh lagu temanya kalau?
Judulnya Kicks Love.
Spesial bikin buat Jakarta Sneaker Day.
Wah, ternyata.
Nanti kita minta dengar sedikit ya.
Nanti disimpan di akhir.
Nah, kalau tadi Yaku sempat sampaikan kalau emang demen sneakers ya.
Nah, sekarang kan kalau kita perhatikan tren sneakers tidak hanya sneakers doang ini.
Jadi banyak perusahaan sneakers itu yang berkolaborasi dengan desainer high end.
Seperti Nike dengan Louis Vuitton gitu.
Dan juga banyaklah Supreme gitu.
Atau bahkan dengan musisi juga.
iya dengan musisi
Nah, bagaimana Yacko melihat tren itu?
Menurut gue itu seperti itu lebih semacam apa ya, inspirasi gitu loh.
Karena balik lagi sebenarnya kolaborasi itu sneakers, setiap sneakers kan punya history ya gitu.
Dan dari kolaborasi tersebut tercipta history baru lagi gitu.
Dan menurut gue sah-sah aja dan semakin menginspirasi.
Karena dari kolaborasi itu biasanya kan muncul sesuatu yang sangat baru.
Sesuatu yang fresh.
Nah, itu bisa dijadikan acuan sebagai semacam DIY untuk desainer-desainer itu yang mungkin baru gitu.
Karena seperti mungkin Nike dengan Virgil gitu kan.
Itu dia sendiri bilang gitu bahwa dari kolaborasi ini semoga bisa menginspirasi desainer-desainer baru untuk bisa DIY.
Karena bahan-bahannya kalau misalnya kita beli gitu kan.
Terus kita punya sesuatu yang di rumah itu yang bisa dibikin untuk remake lagi segala macam.
Itu it's creating something fresh or like creative gitu lah.
Lebih punya karakter dan juga mungkin customize ke ada rasa personal.
Dan ditambah lagi mungkin kalau dengan kolaborasi dengan desainer high end atau segala macam itu.
Itu melihat bahwa ternyata emang sneakers.
Jadi kenapa mereka juga melirik ya gitu.
Nah, tapi kalau dari sudut pandang kolektor sendiri,
Biasanya yang dicari itu yang seperti apa?
Apakah ada garis merahnya begitu?
Apa, benang merahnya. Benang merahnya.
Yang dicari itu yang seperti apa sih?
Kalau gue sih memang karena kalau misalnya memang suka dari dua brand tersebut gitu.
Yang kolaborator, saling berkolaborasi itu biasanya, dan emang kalau gue sih lebih ke butuh ya gitu.
Butuh atau enggak, itu ya itu gue pasti gue kejar.
Yako sneakersnya udah ada berapa nih kolektor kan?
Ini kan biasanya ini menarik nih, berapa?
Aduh, nggak ngitung, belum ngitung sih terakhir.
Cuman ya dulu sih sampai sempat mencapai di atas 100 ya gitu.
Cuman kayak karena emang udah lama banget dikumpulin, jadi ada yang rusak gitu.
Jadi ya sekarang mungkin sekitar ya sekitar 50 setengahnya lah, 60.
Wow, bisa diceritakan mungkin sekarang yang dipakai apa nih? Ini apa?
Kalau yang ini Gatorade ya, Jordan 6 ya.
Jadi Nike itu juga berkolaborasi dengan no, Jordan sih sebenarnya itu dengan Gatorade minuman gitu.
Nah, mereka ngeluarin bajunya juga, apparelnya juga dan juga sepatunya gitu. Oke, nah.
Selain yang ini ada warna yang lain lagi, hijau gitu ya, yang warna-warna Gatorade lah.
Warna-warna mentereng gitu ya. Nah,
Nah, kalau Angga ini dari tadi saya udah ngelirik nih. Lucu.
ini kenapa bisa ada spongebob
Kebetulan ini pun baru dirilis di acara Jakarta Sneaker Day kemarin.
Ini salah satu retailer di Indonesia namanya Dope and Dapper.
Dia itu rilis hanya di acara Jakarta Sneaker Day dan kemarin antriannya tuh sampai panjang banget.
Ini salah satu kolaborasi antara SpongeBob sama si Vans gitu.
Ya, yang notabene memang fans itu punya apa namanya?
Punya versi tersendiri dan SpongeBob juga punya versi juga tersendiri.
Jadi ya digabungin itu banyak banget peminatnya gitu loh.
Cuman Vans aja atau ada brand lain yang kolaborasi sama toko-toko lain atau apa? Kolaborasi sama SpongeBob.
Sebenarnya setiap brand, hampir setiap brand tuh ada kolaborasi masing-masing gitu loh.
Jadi kayak di si Vans itu kolaborasi sama Metallica misalnya, pemusik.
Terus udah gitu dari apa namanya, dari brand-brand lain juga kolaborasi sama.
Kartun-kartun apa misalnya kayak gitu ada juga.
Memang udah selain high end brand, ada juga musisi, bahkan sampai ke tokoh kartun.
kalau bisa kolaborasi sama yang namanya sneakers
Jadi sneakers bukan hanya sekedar sepatu ya, tapi itu dia banyak cerita di balik.
Nah, tapi kalau misalnya berbicara mengenai temanya.
Kalau nggak salah temanya itu Back to the Roots.
Nah, boleh cerita sedikit tentang itu latar belakang?
Belakang sebenarnya kita ngelihat dari Jakarta Sneaker Day tahun lalu.
Pas kita bikin Jakarta Sneaker Day tahun lalu, ternyata agak kita sangka booming gitu, meledak.
Dan banyak banget setelah itu.
Banyak bermunculan event-event sneakers yang kayak kita bilang kayak jadi latah deh, jadi ikut-ikutan.
Tapi yang kita perhatiin adalah orang-orang itu yang membuat event sneakers itu nggak ngeangkat apa sih di balik Jakarta cerita.
Di balik sneakers itu kayak gimana.
Jadi yang lagi in aja gitu.
Tapi nggak tahu sebenarnya di balik itu sneakers itu apa namanya, ada sejarahnya.
Ada apa namanya, ada culture-nya kayak gimana.
Nah, kita di tahun ini kita
Ngejelasin.
Kita makanya ada kayak acara talk show Sneaker 101 juga.
Nanti dari beberapa pakar sneakers juga gitu.
Jadi kita menjelaskan lu beli sneakers itu nggak perlu mahal.
Sebenarnya lu beli cari sneakers tuh biarpun murah itu sebenarnya udah bisa ngejadiin lu jadi sneakerhead.
Kalau sekarang kan orang beli, contohnya beli apa namanya, beli brand misalnya Yeezy, NMD kayak gitu-gitu.
Mereka ngerasa udah jadi sneakerhead nih gitu, padahal dia punya uang.
Padahal nggak seperti itu sneakers tuh.
Gamenya sneakers nggak seperti itu. Kayak.
Kita pengen ngejelasin akarnya tuh dari mana sih kayak gitu.
Tapi tadi cukup menarik bahwa memang ada juga talk show-nya ya.
Agendanya apa saja nih berarti di 3 hari ini?
Banyak banget sih sebenarnya.
Ada talk show, ada performance juga, performance musik.
Terus udah gitu ada.
Di sana kita membuat acara Jakarta Sneaker Days tuh supaya orang datang ke sana tuh bisa nyaman ya.
Jadi kayak kita ada showcase-nya juga tentang yang sejarah-sejarah sneakers juga.
Terus udah gitu ada foto 360 booth.
Untuk foto sepatunya.
Jadi ngelilingin gitu.
Terus udah gitu banyak door prize banget.
Kita total hampir 200-an lebih door prize.
Jadi benar-benar door prize-nya dikasih gratis gitu loh ke teman-teman apa yang datang.
Dan cuma dikasih kupon aja.
Kupon tiket yang masuk gitu.
Sudah gitu banyak diskon-diskon juga dari sponsor kita BCA juga.
Terus udah gitu apa namanya, talk show tadi.
Terus ada beberapa games-games juga.
Terus ada free cleaning segala macam.
banyak banget sih di acara jakarta sneaker days
di acara jakarta sneaker days ini
Wow, ada sampai Harus datang.
Jadi ini untuk para pecinta kolektor-kolektornya bisa membawa ininya, Free cleaning membersihkan. Iya. Yang kotor.
ya kotor kotornya gitu ya
Kotor-kotornya untuk dibersihin.
Penasaran juga untuk seorang kolektor.
Tadi kan dikatakan juga Yoko pernah punya ada sepatu yang jadinya rusak gitu.
Karena udah banyak atau udah lama begitu.
Itu susah nggak sih perawatannya?
Sebenarnya kalau sneakers itu.
Sebenarnya sih kalau misalnya gue terus terang malas.
Apalagi sini kan biasanya dipakai heavy duty gitu kan. Iya.
Gitu, nyampe rumah udah capek kan.
Gitu. Jadi dengan terbantu banget sekarang tuh kita ngomongin sneakers tuh tidak hanya ya retailer, reseller gitu.
Di balik itu tuh ada pemainnya, which is perawatannya.
Nah, itu penting banget sih menurut gue.
Karena ya kan pengennya sneakers juga selain apa ya, ya masih dipakai tapi juga bisa balik kinclong lagi lah gitu. Nah, itu.
Nah, penyelamatnya ini adalah para
Pemain di Shoe Cleaners ini.
Oke, berarti memang harus setelah dipakai kotor harus dirawat tetap ya agar kembali kinclong seperti sedia kala.
Nah, kita akan lanjutkan perbincangan lain menarik mengenai sneakers juga usai jeda berikut. Tetap bersama kami.
Kembali lagi bersama kami di After 10 dan kita juga masih bersama co-founder Jakarta Sneakers Day 2018 Muhammad Triangga dan brand ambassador Jakarta Sneakers Day 2018 Yacko.
Nah, ini tadi kita udah ngobrol-ngobrol tentang sneakers dan juga bagaimana perawatannya, dan juga tadi sempat kita sebutkan mengenai kolaborasi ya.
Ini kolaborasi sneakers khususnya untuk brand-brand yang high end gitu ya, ini harganya kan mahal banget.
Dan bahkan juga bisa dibanderol sampai belasan juta rupiah untuk satu pasang sneakers.
Nah, itu kenapa?
Kok bisa semahal itu?
Sebenarnya karena kalau misalnya kolaborasi itu pasti di produksinya itu sangat sedikit, limited edition pasti.
Dan biasanya masing-masing kolaborasi itu udah punya masa tersendiri.
Masanya pasti besar, masing-masing besar banget masanya.
Dan pada saat dia launching itu dengan quantity yang kecil, otomatis dengan demand yang begitu besar banget, udah langsung habis tuh.
Langsung launching pasti udah langsung habis.
Masih peminatnya masih banyak, otomatis keluarlah reseller-reseller yang menjual lagi.
Nah, harganya jadi mahal itu sebenarnya karena demand yang cukup tinggi, nah reseller bikin harganya ya otomatis dia akan menaikkan harganya karena yang demand yang tinggi tadi, kayak begitu sih sebenarnya.
Jadi ini memang seperti treasure hunt juga ya. Setelah koleksinya habis begitu nyari siapa yang punya nih.
Nah, tapi juga tentunya yang menarik ini karena memang demand-nya.

Kalau di Indonesia sendiri itu market paling besar tuh siapa untuk pecinta sneakers?
Pasti sebenarnya market market paling besar itu ya anak muda sih sebenarnya ya, anak-anak muda, mungkin umuran sekitar belasan SMP, SMA sampai kuliah gitu juga sih.
Tapi sebenarnya karena tren sneakers ini udah makin berkembang, jadi nggak banyak banget sekarang istilahnya bapak-bapak tuh udah mulai pakai sneakers, jadi ke kantor tuh pakai sneakers gitu kayak gitu-gitu.
Jadi sebenarnya udah meluas banget. Memang awalnya memang pasti anak muda ya, anak-anak
Karena memang tren sneakersnya udah mulai bertumbuh, jadinya pasarnya jadi luas sih sekarang.
Atau mungkin bisa jadi dari mudanya udah koleksi sampai udah bapak-bapak pun tetap setia sama.
Bahkan Presiden Jokowi juga pakai sneakers loh. Oh, iya.
Presiden.
Itu trendsetter juga ya. Trendsetter juga berarti.
Ini berbicara mengenai sneakers dan pecinta sneakers dan juga pastinya pengen yang unik-unik gitu kan, pasti selalu tampil beda gitu.
Nah, ini ada satu customized sneakers, ini namanya Never Too Lavish.
Kita lihat videonya di sini.
Nah, ini cukup terkenal ya, Yako ya.
Tahu kan pasti.
Nah, ini terkenal banget dan ini bisa diceritakan ini apa yang membuat Never Too Lavish ini bisa menjadi segitu spesialnya di antara para customized sneakers yang lain.
Sebenarnya memang background mereka itu adalah graffiti artist gitu ya.
Dan mereka awalnya memang dari street gitu.
Dan kemudian sebenarnya kalau gue lihat sih memang mereka nggak pernah berhenti aja mencari media gitu untuk berkreasi.
Dan.
Dan kali ini memang Never Too Lavish banyak sekali menggunakan media sepatu gitu atau sneakers ya untuk berkreasi.
Jadi semacam remake lah.
Gilanya sih memang ya mereka berani juga gitu kalau misalnya brand-brand high end yang seperti kayak LV segala macam dipotong gitu.
Kemudian Ya, di remake, di ya sepatunya pun juga di apa ya namanya tuh. Kita lihat ya.
Di makeover lah.
Di makeover lah ya gitu.
Supaya jadi something that apa ya, menarik gitu loh, yang punya punya power gitu.
Istilahnya nggak ada yang punya deh.
Iya, jadi cuma satu.
Dan orang kan pasti tertarik kalau misalnya, wah, cuman ini doang nih, gue pingin nih gitu.
Jadi semakin ada ketertarikan itu, semakin tinggi daya jualnya lah gitu. Semakin.
Semakin sedikit itu.
Quantity-nya pasti semakin mahal harganya gitu.
Makin banyak yang dicari juga gitu ya. Rare gitu ya.
Saya mungkin mau mencoba koleksi sneakers mulai sekarang.
Kita dari Jakarta Sneaker Day mau kasih oleh-oleh sedikit.
Apakah itu
Langsung gitu.
Oh, terima kasih.
Kebetulan ini merchandise kita.
Kasih banyak. Jakarta City Gede.
Ini boleh dibuka?
Ini dia. Oh, sama ya seperti Mas Angga.
Pakai. Tapi kalau yang ini Sama kayak
oh sama kayak aku
Terima kasih. Dia ya, salah satu official merchandise. Official merchandise.
Jadi kalau yang tertarik ini bisa ulang lagi mungkin? Langsung datang.
Aja ke Jakarta Sneaker Day tanggal 1 sampai tanggal 3 di Senayan City, The Hall.
Itu bisa langsung dapetin merchandise kita di sana.
Nah, selain merchandise juga tadi ada banyak sekali diskon.
Juga agenda acara-acara lain ya, seperti talk show dan juga performance.
Tapi sebenarnya kita agak penasaran.
Yacko mungkin mau sedikit memberikan karya.

Keren. Langsung berangkat kita ya. Pulang dari sini ya. Berangkat Show your.
Kicks, show what you got.
Jadi langsung aja ya.
Sneaker Days 2018 karena masih ada sampai hari
Nah, itu kalau itu nggak usah cuti.
Sabtu libur gitu. Jadi nggak ada alasan lagi.
Jumat malam langsung selesai dari kuliah.
Kerja langsung aja.
Sebenarnya sih pengen ngobrol-ngobrol sampai sore.
Iya, Tapi waktu juga yang memisahkan.
Terima kasih banyak sudah hadir.
Terima kasih Juga Mbak Yako.
Nah, kita ke informasi selanjutnya.
Di mana nanti usai jeda kami memiliki informasi.
Sejumlah unta seharga jutaan dolar.
Ikut kontes kecantikan di Arab Saudi.
Nah, apa saja kriterianya?
Sesaat lagi kami hadirkan informasinya.
hanya di after sepuluh